Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia (KSPI) memperingati Hari Buruh Internasional.
Dengan melakukan aksi damai di tenis indoor Senayan, Jakarta.
Kesejahteraan buruh dan demokrasi jujur damai menjadi tema peringatan Hari Buruh Internasional kali ini.
Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia, KSPI, memperingati May Day.
Atau Hari Buruh Internasional pada 1 Mei.
Dengan melakukan aksi damai di gedung tenis indoor.
KSPI menegaskan aksi peringatan Hari Buruh Internasional yang dilakukan hanya berpusat di satu titik.
Karena hanya melakukan aksinya di Gelora Bung Karno.
KSPI tidak melakukan aksi long march dari patung kuda di Medan Merdeka Barat.
Hingga ke depan Istana Negara seperti tahun sebelumnya.
Untuk May Day kali ini kami pusatkan ya di indoor ini ya.
Awalnya memang kami juga ingin melakukan aksi seperti mana biasa dilakukan.
Di tahun-tahun sebelumnya.
Tapi dengan berbagai pertimbangan, ya kami untuk efektif waktu.
Untuk maksimalnya kegiatan kami, maka kami pusatkan di indoor.
Kesejahteraan buruh dan demokrasi jujur damai menjadi tema peringatan Hari Buruh Internasional kali ini.
Selain itu, dalam aksi Hari Buruh kali ini,
Masa juga mengajukan sejumlah isu untuk disuarakan.
Seperti menolak upah murah dan cabut PP.
Nomor 78 Tahun 2015.
Hapus status pekerja outsourcing atau alih daya.
Peningkatan manfaat jaminan kesehatan dan jaminan pensiun.
Menurunkan tarif dasar listrik dan harga sembako.
Peningkatan kesejahteraan dan pendapatan guru.
Tenaga honorer, serta pengemudi ojek online.
Suara buruh terdengar di mana-mana hari ini.
Menginginkan perhatian elit Republik.
Menggaungkan kenaikan upah. Narasi.
Buruh tidak berubah sejak beberapa tahun terakhir.
Begitupun dengan janji elit.
Menjaga asa aspirasi para buruh.
Ini akan kita bahas malam ini sudah hadir.
Di studio para narasumber.
Sebelah kiri saya ada Mas Wahyu Susilo, Direktur.
Mas Wahyu, selamat malam. Terima kasih.
Sudah hadir. Kemudian ada juga Mas.
Muhammad Rusdi dari Ketua Harian.
KSP Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Mas Rusi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada.
Presiden KSPSI. Terima kasih. Malam.
Sudah hadir Mas Andi.
Saya menyampaikan selamat dulu.
Disampaikan kepada teman-teman yang.
Sejak dari tadi pagi.
Berjuang di lapangan.
Dan perjuangannya narasinya tidak.
Berubah sejak beberapa tahun terakhir.
Itu harus kita akui.
Dan narasi ini biasanya.
Kemudian juga disambut dengan.
Janji-janji elit, biasanya seperti itu.
Tapi narasi yang tidak berubah ini.
Kalau misalnya dilihat dari.
Mas Rusdi, ini apakah
Karena memang tidak ada.
Masih itu yang diperjuangkan?
Narasi perjuangan buruh di Indonesia.
Maupun juga di banyak negara.
Itu memang tidak jauh dari isu tentang.
Keadilan dan Kesejahteraan Sosial.
Kalau kita kupas lagi.
Terkait dengan isu kesejahteraan.
Maka ada tiga faktor utama.
Yang menjadi parameter kesejahteraan.
Yang pertama adalah.
Dia bekerja tetap.
Tidak bekerja kontrak.
Dan juga tidak kemitraan semu.
Yang kedua adalah.
Kualitas pendapatan atau upah.
Yang merupakan juga bagian dari.
Kaitan dengan untuk meningkatkan.
Dan mempertahankan daya beli buruh dan masyarakat.
Nah, yang ketiga adalah.
Tentang jaminan sosial.
Mulai dari dia punya jaminan kesehatan.
Kemudian sampai dengan jaminan kematian.
Kecelakaan kerja termasuk jaminan pensiun.
Di seluruh negara isunya ini.
Termasuk juga mau apa.
Pileg, pilpres di satu negara juga isunya.
Nggak jauh dari inilah.
Nah, kenapa kita masih menyuarakan ini?
Karena faktanya tadi bahwasannya.
Tiga hal ini di Indonesia.
Memang masih di bawah.
Kualitasnya masih di bawah standar.
Yang pertama misalkan.
Dari tiga ini kita mengambil yang pertama.
Mengenai upah minimum di Indonesia misalkan.
Upah minimum Indonesia.
Baseline-nya hari ini itu masih rendah.
Ya, rata-rata di Indonesia adalah.
Kisaran di Jawa Tengah masih ada yang.
Upah minimum kabupaten kota itu.
Masih di sekitar 1,8 juta.
Di sebagian Jawa Tengah, sebagian besar Jawa Tengah.
Hampir mayoritas di Jawa Tengah.
Sebagian kecil di Jawa Timur.
Sebagian kecil di Jawa Barat itu masih di 1,5.
jadi satu delapan juta
Mayoritas upah buruh Indonesia 1,8.
Nah, memang beberapa daerah Sumatera.
Itu sudah di atas 2 jutaan.
Dan untuk Jabotabek.
Plus daerah basis utama industri.
Sudah mendekati hampir 4 juta.
Hanya Karawang dan Bekasi yang sudah di atas 4,2.
Secara rata-rata data dari Kemenaker.
Berapa tahun lalu misalkan.
Itu masih 2 jutaan upah di Indonesia.
Dan bahkan data dari ILO.
Menyatakan upah rata Indonesia.
Masih di bawah Vietnam.
Negara yang baru selesai perang dan lain-lain.
Lebih muda dari kita gitu ya?
Nah, itu yang menjadi problem yang.
Itu terkait upah.
Nah, upah ini kalau kita mau kupas lebih dalam,
Ada tiga hal yang melekat terkait upah.
Yang pertama adalah.
Bicara upah minimum.
Ini menjadi isu utama.
Karena mayoritas upah di Indonesia masih.
Menggunakan upah minimum mayoritas.
Secara umum lah.
Nah, sehingga menjadi penting perbaikan.
Kesejahteraan buruh itu pendapatannya itu.
Dari perjuangan upah minimum.
Yang di atas upah minimum ada, tapi nggak banyak.
Nah, upah minimum ini adalah
Jaring pengaman supaya dia tidak hidup.
Di bawah kemiskinan.
Nah, makanya negara perlu hadir.
Nggak cukup misalkan negosiasi antara.
Buruh dengan pengusaha saja.
Untuk yang di atas minimum.
Itu di mekanismenya seperti itu.
Negara nggak ikut campur.
Tapi untuk yang standar.
Supaya yang tidak miskin, negara hadir.
Kenapa kita kemudian aksinya ke negara?
Karena mekanismenya diputuskan oleh negara.
Yang kedua adalah upah ini.
Dia kaitan dengan.
Untuk meningkatkan daya beli.
Kalau upah rendah, maka daya beli jatuh.
Nah, yang ketiga adalah yang paling penting juga.
Upah ini adalah instrumen mekanisme untuk.
Redistribusi profit dan kekayaan.
Nah, yang saat ini.
Menkeu 13.000 triliun.
Tapi kemudian yang.
Diserap, yang diberikan.
Yang didapat oleh buruh.
Rata-rata upah 2 juta per bulan dikali 12 bulan.
Juta dikali 40 juta pekerja formal.
nggak lebih dari seribu triliun
Artinya uang yang besar itu.
Ternyata yang masuk, yang terdistribusi.
Termasuk ke negara.
Ke negara melalui pajak untuk APBN.
Artinya uang ini.
Uang yang beredar di Indonesia ini masih ada di.
Maka tugas kita serikat buruh adalah mendorong.
Memperkuat, meyakinkan pemerintah.
Pentingnya untuk meredistribusi.
Profit dan kekayaan ini.
Untuk bisa terdistribusi kepada buruh.
Pada saat kemarin kalau tidak salah.
Enam hari lalu kan kemudian sudah bertemu.
Dengan Presiden Jokowi. Apa yang sudah
Kalau tidak salah sudah menjanjikan.
Terganjalnya kan di PP 78 ya.
Sudah akan merevisi itu? Sudah.
Tanggal 26 April saya bersama Presiden.
Bung Rusdi, Bung Iqbal, Bung Mudofir.
Bung Saiful, Bung Mukhtar dan.
Bung Ilham Syah bertemu dengan Presiden Jokowi.
Dan kita menyampaikan masalah PP 78.
Dan beliau merespon dengan cepat.
Kita sampaikan bahwa hak berunding.
Kita hilang di situ.
Di dunia mana pun nggak ada.
Ada penentuan gaji tanpa perundingan.
Harus ada berundingnya.
Ya, tripartit. Yang selama ini tidak pernah berjalan seperti itu berarti. Setelah PP 78. Di era Jokowi.
Setelah itu kita meminta juga.
Survei kehidupan layak.
Ya itu juga dihilangkan di PP 78.
Karena itu presiden segera.
Ingin membentuk tim bersama.
Dalam waktu dekat.
Para konfederasi buruh, pengusaha dan pemerintah.
Bersama. Nah, hari ini ada sejarah baru.
Buat buruh. Tadi jam 15.
Kita meresmikan Desk Pidana.
Perburuhan. Sekarang sudah resmi.
Dan akan ada di 14 Polda. Di Polri.
Di Polri, di Polri.
Karena apa? Buruh bingung.
Kalau ada union busting mau lapor ke mana bingung.
Lapor ke Kemenaker, lapor ke dinas.
Juga banyak yang.
Bingung untuk menyelesaikan seperti apa.
Lalu tidak dibayar upah sesuai dengan.
Upah minimum sudah minimum.
Nggak dibayar sesuai upah minimum.
Nah, akhirnya kami minta kepada Presiden Jokowi.
Tanggal 26 April, Bapak Presiden dengan segala hormat.
Tolong lex pidana perburuan.
Supaya orang ada barrier ketakutan.
Ada barrier bahwa kalau dia melanggar.
Ada pidana yang menanti mereka.
Dan akhirnya hari ini berdiri dan ini.
Dan artinya jelas buat dua-duanya ya. Jadi hukumnya.
Akan betul-betul ditegakkan ketika sudah ada instrumennya.
Kalau aturan tapi tanpa
Penegakan hukum percuma, nggak ada gunanya.
Jadi teks pidana kita sambut positif.
Ada di Polda Metro Jaya sebagai.
Pionir di Barreskrim yang sudah berdiri hari ini.
Ada 14 polda yang di mana ada kawasan.
Industri itu didirikan, 14 polda di.
Seluruh Indonesia. Nah, artinya kalau
Ada pengusaha atau siapa pun.
Yang tidak memenuhi.
Undang-undang itu atau melanggar aturan itu ya.
Dia berurusan dengan desk pidana perburuhan.
Tapi seberapa optimis sih sebenarnya bahwa itu
Akan berjalan karena kan sekali lagi.
Kalau penegakan hukum di Indonesia kan kita bisa.
Sebetulnya kita nggak boleh pesimistis dulu karena ada.
Beberapa kasus yang tadi ditangani.
Bipartit nggak selesai-selesai.
Ketika dilaporkan polisi cepat sekali bayarnya.
Langsung. Saya beberapa kali menjumpai.
Kasus di Jakarta dan di.
Beberapa tempat seperti itu. Jadi ada.
Oh, nanti dipidana nih bahaya.
Nah, seperti itu. Tapi harusnya kan.
Pola pikirnya nggak boleh seperti itu, penuhi aturan.
Bayar sesuai dengan.
Aturan, tapi jangan coba-coba.
Untuk melanggar aturan. Ya, itu pesan yang.
Kita buat hari ini.
Seringkali kemudian ketika May Day.
Ada yang terlupakan, yaitu teman-teman buruh.
Migran. Nah, bagaimanapun.
Mereka tidak punya privilege untuk.
Menggaungkan itu ketika 1 Mei ya.
Kita tahu teman-teman buruh migran kadang.
Beberapa banyak yang ilegal juga.
Dan sekarang juga sudah diperjuangkan oleh.
Apakah mereka punya jalur?
Yang nyaman yang mungkin dimiliki oleh.
Teman-teman buruh lainnya?
Ya, saya kira memang.
Soal berkaitan dengan soal.
Hubungan industrial, tapi juga.
Berkaitan dengan kualitas.
Diplomasi kita gitu ya. Jadi.
Beberapa negara sebenarnya malah teman-teman.
Kita di Hongkong, mereka.
Sudah bebas, sudah berorganisasi juga.
Gitu ya. Tapi ada wilayah-wilayah.
Yang belum terjangkau.
Itu kan harusnya membutuhkan.
Saya setuju Bung Rusdi tadi.
Kehadiran negara di situ.
Nah, ini yang.
Ada gap di situ. Karena misalnya.
Bang Andi bilang bahwa ada komitmen dari
Presiden Jokowi. Memang ada misalnya.
Di Nawacita ada prinsip negara.
Hadir, kemudian politik luar.
Negeri kita memprioritaskan.
Perlindungan warga. Tetapi
Kualitas diplomat kita di luar negeri.
Itu kadang-kadang abai.
Pada persoalan ini. Mereka menganggap.
Pelayanan dan perlindungan terhadap
Buruh migran bukan pekerjaan.
Diplomat. Dianggap itu.
Pekerjaan tambahan, padahal.
Kalau kita lihat politik luar negeri.
Dengan perlindungan warga itu malah menjadi.
Harusnya menjadi prioritas.
Di dalam Karena itu warga negaranya.
Ya, seperti itu. Tetapi juga
Yang penting kalau di dalam.
Di tahun ini sebenarnya kita.
Ingin menekankan juga kepada.
Indonesia bahwa Indonesia.
Sebenarnya sudah punya undang-undang.
Perlindungan pekerja migran. Undang-Undang.
Nomor 18 tahun 2007.
Tetapi hingga menjelang.
Tenggat akhir ya, bulan November 2000.
Belum ada PP yang dikeluarkan.
Nah, saya kira ini harus.
Kita desakkan kepada.
Nanti itu untuk.
Menjalankan amanat ini karena.
Kalau tidak hanya di atas kertas.
Karena butuh implementasi.
Setelah jeda kita akan bahas lagi bagaimana.
Asa para buruh.
Itu tetap terjaga.
Dan bisa jadi nyata gitu ya. Jadi tidak.
Hanya mengulang narasi yang sama seperti kaset.
Rusak. Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Di unjuk rasa.
Beberapa buruh di seluruh Indonesia.
Penghapusan PP nomor 78 itu di.
Nomor satu selalu sejak dari beberapa tahun lalu.
Mas Andi, tapi kemarin sudah.
Sempat ada pembicaraan dengan.
Presiden Jokowi kalau tidak salah.
Apa kendalanya sebenarnya dari
Yang kemudian sudah disampaikan.
Dan yang akan diberikan solusi?
Dua hal yang mendasar tentu hilangnya hak berunding.
Itu yang kita ingin.
Dikembalikan lagi. Yang kedua soal survei.
Menentukan gaji hanya dengan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Kan disurvei juga, dan survei pun.
Harus berkeadilan misalnya sekarang.
Terjadi disparitas gaji yang sangat luar biasa.
Karawang bedanya itu sampai sekian juta.
padahal jarak tempuhnya tidak sampai empat puluh
40 sampai 50 menit bahkan 1 jam. Nah.
Seperti Bu Susi tadi sampaikan di Jawa Tengah.
Beberapa hal inilah yang menjadi.
Pemikiran para presiden konfederasi.
Dikembalikan dulu survei KHL-nya.
Hak berundingnya kita kembalikan.
Kita duduk bersama, jangan.
Sampai serikat buruh ditinggalkan.
Dalam hal ini itu paling penting. Nah.
Sudah diiakan kemarin?
Yang sudah diakan akan bentuk tim bersama.
Dulu bersama. Tapi pastikan.
Akan adu otot lagi kalau pemerintah tidak hadir.
Tentu serikat buruhnya maunya A.
Pengusahanya maunya B.
Nah, tentu ini harus menjadi PR bersama.
Buat kita buruh, pengusaha dan pemerintah.
Sama-sama tim bersama itu saya minta kepada.
Bapak Presiden, hadir juga pemerintah ada di situ.
Kalau kita bahas terus bisa sampai.
Dua kali 4 tahun juga akan.
Selesai-selesai itu. Kalau hanya berdua.
Karena pasti kuat-kuatan di Pasti kuat-kuatan.
Dua pihak ini. Kita
Kita harga mati hak berunding.
Harus ada pasti teman-teman.
Pengusaha mungkin menolak itu.
Mungkin karena kan mereka ingin ada kepastian katanya.
Tapi buruh juga pasti ingin kepastian.
Hidup juga. Betul. Seperti tadi teman-teman.
Misalnya gaji naik dengan.
Angka yang layak tentu.
Semuanya bisa hidup semua.
Mas Rusi, tapi.
Kalau misalnya yang dilihat yang sekarang.
Apa kalau misalnya dari soal.
Peningkatan upah layak ini?
Kalau menurut catatan kami adalah.
Dan juga keberanian.
Pak Jokowi untuk bernegosiasi kepada.
Pengusaha. PP 78 ini kan.
14 atau 15 paket kebijakan ekonomi.
Yang itu menjadi kebijakan ekonomi.
5 tahun Pak Jokowi.
Artinya kita juga satu sisi kita.
Juga menghargai ada niat Pak Jokowi.
Ingin merevisi P78, tapi.
Kita juga agak sedikit.
Tapi kan problemnya dia berani gak nih?
Karena problemnya dia adalah.
Tadi upah ini adalah salah satu.
Tadi saya sampaikan dia adalah.
Sebagai jaring pengaman sosial.
Kedua adalah dia.
Untuk meningkatkan daya beli. Yang ketiga adalah.
Redistribusi profit dan kekayaan.
Mau nggak pengusaha ini?
Dia mau menyisihkan sebagian.
Profit dan kekayaan ini untuk di-share kepada.
Buruh. Nah, ini yang agak
Berat, sama seperti berat Pak Jokowi.
Negosiasi mengenai pajak.
Karena dua instrumen inilah kalau.
Buruh dan masyarakat bersejarah sederhana.
Kemampuan dan keberanian negara.
Ya, untuk negosiasi.
Kepada korporasi. Nah.
Bukan Kroasia yang menengah bawah. Menengah bawah.
Kita bisa kompromi. Ini menengah korporasi.
Yang besar-besar seperti perusahaan-perusahaan sawit.
Perusahaan rokok, perusahaan tambang.
Segala macam yang keuntungannya udah.
Luar biasa. Nah, kalau ini.
Bisa dinegosiasikan sehingga kemudian.
Tadi ya saya sampaikan misalkan.
Nah, kalau ini bisa meningkat.
Luar biasa tadi saya sampaikan, kalau buruh misalkan.
Asumsi kami 3 tahun ke depan.
Kami masih berharap upah itu.
Dari sekitar 4 juta di
Jakarta misalnya Jabodetabek 800 ribu.
Dengan naik 800 ribu itu luar biasa.
Ini akan tadi putra ekonomi.
Akan luar biasa, sama seperti.
Secara nasional rata-rata handphone.
Pada punya dua, motor kemudian bisa kredit.
Baru segala macam, ekonomi rakyat kecil.
Itu tumbuh. Nah, hari ini dibalik.
Apindo statement.
Beberapa hari lalu mengatakan banyak.
PHK karena upah. Kita balik lagi.
Banyak perusahaan jatuh karena produknya.
Tidak bisa dibeli oleh masyarakat.
Dan buruh ini adalah suka nggak suka.
Kelas menengah. 40 juta.
Buruh formal ini kelas menengah. Ada sebagian.
Memang kelas menengah ke bawah, tapi.
Sektor itu dia menengah atas.
Kalau kelas menengah ini kemudian upahnya.
Hancurlah ekonomi Indonesia.
Maka kalau hancur kelas menengah ini.
Nah, maka kemudian kita.
Perusahaan mana yang kemudian tidak sanggup.
Ada mekanisme penangguhan.
Bisa membuktikan kalau.
Dia nggak sanggup secara finansial.
Silahkan kita juga.
Dan toleran. Dan kita kalau diskusi.
UKM kita selesai lah, kita nggak akan.
Mempermasalahkan yang UKM, tapi kita nggak pengen.
Perusahaan-perusahaan besar kemudian.
Dia membayar upahnya sangat murah. Kita.
Terkait di Indonesia nomor 1 nomor 2 itu kan.
Pemilik Djarum. Bisa.
Jadi dia kaya, punya.
Total angka harta.
Itu di atas 150 triliun karena.
Bayar murah upah buruhnya di.
Kediri, di Malang, di sekitar.
Jawa Tengah segala macam. Nah, ini kita.
Pemerintah hadir, ayo pemerintah hadir.
Negosiasi kepada korporasi itu.
Untuk keadilan dan.
Kesejahteraan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ini bicara bukan kepentingan pribadi, ini.
Agar semuanya bisa.
Terwujud keadilan sosial. Sebenarnya.
Tidak ada bedanya juga dengan teman-teman buruh migran.
Yang selama ini terkesan dibiarkan.
Sendirian berarti ya, Mas Wahyu?
Ya, saya kira memang.
Ada juga masalah buruh migran.
Soal pengupahan ya, karena selama ini.
Kalau kita sign MOU.
Itu upah tidak ada.
Penetapan upah minimum. Hanya.
Diserahkan pada mekanisme pasar.
Sementara kan posisi.
Migrant worker kita itu sangat.
Rentan ya, nggak mungkin bisa.
Bernegosiasi seperti itu.
Sebenarnya juga erat kaitannya.
Sebenarnya dengan problem.
Ketenagakerjaan di dalam negeri.
Ketenaga kerjaan di dalam negeri.
Itu ya masih sangat.
Rentan, hidup masih di bawah.
Standar layak mereka.
Migrasi pun sebagai force.
Migration. Jadi bukan.
Itu sebagai pilihan bebas, tapi.
Sebagai pilihan terpaksa.
Momentumnya juga misalnya.
Sejak APBN 2000.
Atau nanti itu kan.
Pak Jokowi itu mau memprioritaskan.
Ini untuk pengembangan sumber.
Daya manusia. Nah, saya kira.
Itu tidak boleh hanya jadi.
Jargon ya. Artinya peningkatan.
Industri itu juga harus terkait.
Dengan soal peningkatan.
Kerja layak. Karena saya kira.
Tahun ini Indonesia.
Kan harusnya juga melaporkan di dalam.
Kondisi kerja layak di.
Indonesia. Karena ada laporan.
Goal 8 SDGs itu. Nah.
Realitas-realitas yang disampaikan.
Ini harus juga menjadi gambaran.
Konkret ya, tidak memperlihatkan.
Hal-hal yang indah.
Tantangan-tantangan ini juga harus.
Dijawab seperti itu karena.
Bagaimanapun juga soal kerja layak.
Isu perlindungan sosial.
Itu adalah isu.
Saya sebenarnya menarik mendalami soal terkait.
Tadi yang Mas Andi mengatakan ini yang pertama.
Sekali ada des untuk.
Sebenarnya kondisi? Ceritakan.
Kepada kami, mungkin masih banyak di luar sana.
Yang tidak mengerti sebenarnya apa yang dihadapi teman-teman.
Buruh sehari-hari ketika mereka.
Bekerja? Mungkin ada.
Satu dua cerita yang bisa dibagi. Banyak contoh.
Saya tadi mendapat cerita dari.
Teman-teman di Polri bahwa.
Ada sekian kasus soal union.
Busting yang belum selesai sekarang.
Lalu ada lagi yang di bawah UMR.
Union Busting itu melarang.
Berdiri serikat pekerja di satu perusahaan.
Kritis. Kalau buruh.
Dia bingung entah mau lapor ke mana.
Ini harus dibuka ruangnya dan.
Ruang itu yang sekarang saya lihat tadi.
Sangat luar biasa akomodatif.
Disediakan ruang konseling dulu.
Jadi buruh datang misalnya si A.
Dia konseling dulu, ada ruangan konseling, dia mengerti.
Saya juga tadi bicara sama Pak Kabareskrim, Pak Idam.
Polisinya harus diberikan dulu pengertian soal.
Udah kerja, oh sudah. Jangan sampai.
Ditaruh petugas yang dia.
Tidak memahami undang-undang.
Tersebut, tapi sudah.
Oke semua katanya. Dua konseling itu.
Akan menentukan arahnya. Apakah
Masuk pidana murni atau masuk PHI.
kalau dia masuk bidang murni
Tapi kalau dia masuk, oh dia lebih ke PHI-nya.
Diundanglah di tempat.
Situ juga di desk itu. Jadi buruh itu.
Nggak ke mana-mana lagi. Diundanglah.
Kemenaker datang ke desk perburuan tersebut.
Nah, ini yang saya tunggu-tunggu dari dulu.
Artinya buruh nggak lagi, oh kamu jangan.
Ke sini ke sana aja bingung dia.
Habis itu dari sana bilang kamu ke sini aja. Nah, jadi.
Enggak, nanti dipanggil oleh Direksi Pidana Perburuan.
Ini penjelasannya seperti ini.
Aturannya begini, yang dilanggar ini.
Nanti dipanggil di mediasi, kalau nggak bisa.
Pidana jalan seperti itu.
Bagaimana dengan buruh perempuan, Mas Rusdi?
Mungkin mendengar cerita atau mengetahui.
Cerita atau mengetahui langsung apa yang
Mereka hadapi sehari-hari? Ya, untuk.
Buruh perempuan kan kebanyakan mereka bekerja di
Kemudian juga di PRT ya. Iya, PRT.
Tapi filmnya tekstil garment.
Serikat pekerja terbesar di Indonesia pun ya.
SPN itu anggotanya.
Kebanyakan perempuan. Nah, problem.
Di perusahaan tekstil garmen ini.
Upah mereka nggak lebih dari.
UMP. Berbeda dengan
Teman-teman yang di sektor telkom.
Media ataupun perbankan.
10 tahun dia bekerja itu.
Ada peningkatan kesejahteraan.
Misalkan udah lebih dari UMP. Kalau di tekstil.
Dia terus segitu aja.
Karena problem utama di tekstil ini.
Adalah sebagian besar.
Perusahaan tekstil garmen ini.
Tanda petik kita menyebutnya ekstrim mungkin.
Artinya dia bekerja bukan pada
Dia misalnya membuat sepatu.
Sepatu Adidas.
Atau dia membuat jaket.
Segala macam. Ini lewat perusahaan.
Korea dulu, kemudian nyari mitra.
Di Bursa Indonesia, artinya keuntungan sudah.
Segala macam. Nah, tipikal perusahaan-perusahaan.
Seperti ini, broker ini adalah.
Dia selalu mencari lahan murah.
Dan upah murah. Kalau di
Bekasi sudah agak mahal, dia pindah ke
Kerawang. Kerawang mahal, dia pindah ke Purwakarta.
Purwakarta mahal pindah ke Subang, Subang mahal pindah ke.
Semarang, Semarang mahal pindah ke Kendal.
Dan terus segala macam. Dia akan terus seperti itu.
Nah, ini agak problem sehingga.
Yang sudah 10 tahun kerja misalkan.
Mereka berhak misalkan.
Nanti pesangon besar, mereka diputihin dulu nol.
Jadi 0 tahun lagi.
Kalau masih mau terus bekerja.
Saya kasih sanguan seadanya, berhenti dulu.
Kemudian dia bekerja kembali.
Itu pertama secara generalnya.
Nah, yang kedua, Dan sebagian besar tidak ada pilihan.
Dan mengiyakan pilihan itu.
Nah, yang kedua adalah ya praktek-praktek.
Tanda petik pelanggaran.
Asusila karena mereka banyak perempuan.
Kerap terjadi, tapi susah dibuktiin.
Susah dibuktiin. Nah, yang ketiga adalah.
Ya mereka masa depan mereka seperti itu.
Mereka nggak punya masa depan yang jelas karena upahnya.
Ya, cukup buat.
Hanya cukup buat hidup, buat makan seadanya.
Buat sewa seadanya.
Sewa rumah seadanya dan transportasi seadanya.
Jadi nggak ada perkembangan yang.
Ada juga yang tadi menyuarakan untuk
Penitipan anak khusus untuk buruh perempuan. Itu.
Apakah itu sudah diakomodir oleh beberapa
Perusahaan atau? Ya, beberapa isu tambahan.
Terkait dengan perempuan ya, penipuan anak.
Kemudian juga cuti.
Melahirkan yang kita berharap ditambah.
Bukan hanya 3 bulan, tapi kita.
Bisa berharap ditambah menjadi.
Enam bulan dan bahkan cutinya bukan.
Bukan hanya buat ibu.
Ibu Untuk tapi suami. Suami.
Si suami juga kita berharap besar.
Mereka mendapatkan ini. Termasuk juga adalah.
Kemudahan hak persamaan.
Hak kesempatan untuk mendapatkan upah.
Jangan karena dia perempuan kemudian.
Ya kita berharap ya karena dia punya.
Kualitas laki-laki atau perempuan.
Kita berharap dia bisa diberi kesempatan.
Upah yang layak.
Kalau memang dia punya potensi lebih ya.
Di RUB, termasuk juga jenjang karir segala macam.
Nah, ini yang di perempuan masih.
Agak problem. Oke. Bagaimana sekarang
Pun buruh perempuan, buruh migran kita perempuan.
Sangat-sangat rawan di luar.
Apa yang selama ini
Sudah berjalan dan sudah dilakukan.
Monitoring oleh pemerintah.
Dan apa yang belum berjalan?
Nanti setelah jeda ya, Mas Wahyu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di
CNN Indonesia Prime News. Kita melihat
Sekarang buruh perempuan, buruh migran.
Perempuan kita, Mas Wahyu. Sudahkah
Ada kepastian dari.
Negara untuk melindungi hak-hak mereka.
Atau sifatnya memang.
Insidentil saja kalau misalnya ada.
Kasus kemudian baru ditangani.
Didampingi begitu? Iya, sebenarnya.
Kan kasus yang dialami migrant worker.
Hukuman mati. TKI kita yang terancam.
Hukuman mati di Saudi itu.
Sekarang ini ya kemarin udah.
Dibebaskan dua itu masih 12.
Mayoritas perempuan atau semua perempuan.
Kemudian di Malaysia ratusan.
Seperti itu. Itu akumulatif.
Itu ya. Dan memang kita.
Ada total diplomasi yang dilakukan.
Indonesia. Nah, untuk soal.
Buruh migran perempuan terutama.
Juga untuk kebijakan di Saudi.
Sekarang ini ada dualisme. Pertama.
Menaker masih menetapkan.
Penghentian permanen ke.
Timur Tengah dengan permen.
Tahun 2015 itu.
Tetapi di satu sisi.
Kemenaker itu juga.
Sekarang bikin keputusan.
Penempatan ke Timur Tengah.
Dengan mekanisme one channel.
Itu artinya kan ada dualisme.
Dan ini kalau ada.
Di basis-basis itu.
Bisa jadi mereka bingung.
Teman-teman ini gitu loh. Karena.
Di satu sisi tetap ada kebijakan.
Penutupan, tapi satu sisi.
Ada tawaran untuk perekrutan ini.
Ini kan rentan mereka menjadi korban.
Informasi yang diberikan oleh teman-teman.
Migrant worker ya, misalnya.
Kemlu itu bikin portal.
Warga. Kemudian juga ada.
Tapi beberapa kali kami.
Call center itu ya kalau.
Hari kerja itu yang.
Jawab manusia, tapi kalau
Lepas hari kerja yang jawab mesin.
Padahal kan perbedaan waktu kadang-kadang kan.
Misalnya di sini.
Teman-teman di sana.
Kekerasan tengah malam.
Yang jawab mesin seperti itu.
Nah, harusnya ini juga harus diperhatikan ya.
Mereka, kemudian juga penyediaan.
KBRI itu karena.
Setahu saya hanya.
KBRI di Singapura.
Dan di Kuala Lumpur yang.
Shelternya relatif aktif ya.
Di negara-negara lain belum.
Ada. Kemudian juga saya setuju.
Dengan keterlibatan Polri ya.
Dalam ini banyak kasus-kasus.
Perdagangan manusia itu.
Juga kadang-kadang dilempar. Bisa masuk di situ.
Ingin mengintegrasikan ini untuk kasus.
Di dalam negeri dan di luar negeri.
Juga karena di luar negeri Polri itu.
Harus ada tindakan tindakan.
Cepat ya, karena banyak.
Itu ya, yang kemarin dibebaskan.
Itu hanya karena misalnya kurang bukti.
Hanya karena kadang-kadang.
Membuktikan dia korban perdagangan manusia.
Seperti itu. Jadi keadilan.
Masih harus terus.
Didesakkan ya untuk teman-teman.
Keadilan masih menjadi.
Bangsa ini. Selain itu apa?
Mas Andi, menurut Anda?
Ya, pertama saya menyambut baik tadi.
Mas Wahyu bahwa delik pidana perbudakan itu masuk juga.
Teman-teman buruh migran.
Dan banyak contoh.
Saya dengan Mas Wahyu dan Mbak Anies itu kita berjuang.
Misalnya pada waktu Mary Jane contohnya.
Bukan hanya Presiden Konfederasi Buruh ini ngurus.
Domestik enggak. Karena seperti saya ke SP.
Kita punya cabang di Taipei dan Hong Kong.
4 tahun kita dan mereka berkonsolidasi.
Kita bangun kesadaran berorganisasi.
Seperti apa? Tuntut itu, tuntut.
Apa yang menjadi hak kamu kita dukung, kita support.
Kita melalui kekuatan politik.
Dalam negeri mendorong dan mereka berjuang.
Di Hongkong. Kita kirim juga.
Pengurus kita untuk melakukan diklat-diklat, pelatihan-pelatihan.
Di sana supaya mengerti bahwa mereka.
Jangan hanya menerima.
Kalau kalian benar ya maju terus.
Di Hongkong itu ada satu hal yang luar biasa.
Kalau ada hari Minggu.
Majikannya tidak memberikan kesempatan itu bisa dipenjara.
Nah, itu karena apa? Karena.
Mendorong, didorong oleh teman-teman.
Buruh migran di sana luar biasa.
Pada waktu kasus lagi Siti Aisyah.
Saya, Bung Iqbal dan seluruh presiden konfederasi.
Mendukung teman-teman buruh migran. Jadi Presiden.
Konfederasi di Indonesia, Konfederasi Buruh.
Kita bukan hanya mengurus isu domestik.
Tapi juga menaruh besar perhatian terhadap.
Teman-teman buruh migran.
Apalagi Bang Rusdi yang harus.
Menjadi perhatian. Tadi kita sudah
Memberikan pesan kepada pemerintah. Apa?
Kemudian pesan untuk teman-teman buruh nih sekarang?
Pemerintah saya mau nambahin lagi nih. Ya.
Terkait dengan nanti pemerintahan baru lah ya.
Atau yang lama mungkin diperpanjang.
Yang pertama adalah.
Menterinya harus yang ngerti.
Masalah perburuhan, ngerti dan.
Dia punya psikologi.
Perburuan yang kuat.
Yang sekarang belum atau tidak? Nah, problem.
Hari ini, ya dia backgroundnya bukan perburuhan.
Hampir khusus dengan KSPI ini ada.
Empat kali Rakernas, satu kali.
Kongres nggak pernah hadir di kita.
Artinya nggak pernah ada dialog.
Konfederasi atau dengan KSP? Sebagian.
Saja segala macam. Artinya tidak ada komunikasi.
Input yang dari.
Buru ke menterinya, kemudian.
Dari menterinya ke presiden dengan maksimal.
ini nggak jadi problem juga makanya ke depan kita berharap
Siapa pun nanti presidennya misalkan.
Ya itu harus dari buruh.
Itu pertama. Yang kedua adalah Dan harus menjadi
Jembatan komunikasi ya.
Agar dia bisa, karena gini, kenapa dari buruh?
Karena buruh ini adalah suka nggak suka.
Sekuat-kuatnya buruh, tetap buruhnya pada.
Posisi yang lemah. Sehingga negara hadir.
Nah, kalau dia dari Menaker dari
Buru, misalkan kalau dari kubu Pak Jokowi.
Misalnya Bung Adi lah kita dukung misalkan.
Dia lebih bukan hanya.
Angka-angka, tapi butuh ada di pelindungan.
Perlindungan yang harus.
Diberikan kepada buruh. Nah, Perlindungan nunjuknya.
Doanya, doanya. Nah, kalau dari
Prabowo menang ya kita berharap dari.
Nah, itu yang pertama. Jangan-jangan.
Udah nitip pesen nih kemarin pas ketemu ya. Nah, yang
Optimalkan yang disebut.
Dengan lembaga tripartit nasional.
Saya pernah menjadi anggota Lembaga Tripartit Nasional 2000.
dua ribu dua belas hingga dua ribu lima belas dan itu cukup efektif
Di eranya Pak Muhaimin.
Beliau mungkin tidak mengerti perburuan, tapi.
Ruang dialog, ruang diskusi itu dibuka.
Sehingga kemudian produktif di eranya.
Lahir apa namanya.
Turunan undang-undang BPJS.
Kemudian tentang outsourcing.
Termasuk upah minimum segala macam.
Jadi diskusinya jalan.
Artinya selama ini komunikasi itu terputus.
Maksudnya nggak ada nyambung-nyambung.
Diputuskan tidak melalui diskusi.
Di tripartit nasional ataupun melalui mekanisme.
Kita baru dikasih tahu diundang 3 hari.
Kita menolak, makanya kita demo bareng-bareng.
Saat itu. Kemudian.
Masalah TKA juga tidak diputuskan oleh tripartit nasional.
Kemudian masalah pemagangan juga.
Tidak diputuskan oleh tripartit nasional segala macam.
Ini buntu. Nah, karena.
Mendapatkan input yang.
Lepas dari menterinya.
Pertemuan kemarin apakah pertama kali?
Atau sudah beberapa kali?
Ini yang hebatnya buruh yang saya masyarakat.
Mesti tahu. Saya Bu Lusti.
Ustadz Iqbal itu beda pilihan.
Bung Rusdi Lamu Iqbal ke Prabowo.
Kita sama-sama dukung Jokowi nih 2012.
Kita pisah 2014 di Jakarta. Di Jakarta.
Waktu itu. 2014 saya ke Pak Jokowi.
Tapi ada satu yang luar biasa.
Ketika kita bicara hak hak buruh.
Kita menyatu. Jadi Pak Jokowi.
Pada waktu itu, wah, kok bisa.
Aku memang seperti ini buruh.
Saya punya kesempatan lebih untuk berbicara dengan.
Presiden. Saya sampaikan.
Bapak Presiden.
78 harus direvisi dan saya bersyukur sekali, saya bahagia sekali.
Disetujui oleh presiden, lalu.
Kodeks pidana perburuan, nah ini kesempatan.
Hari ini saya dekat dengan presidennya.
Nanti ke depannya saya berharap tokoh buruh.
Yang bisa bicara dengan presiden, dia memanfaatkan input itu.
Memberikan input yang adil.
Untuk buruh dan untuk semua.
Presiden nyatanya sekarang.
Presiden setuju soal Artinya berarti selama ini.
Ya, satu itu komunikasi.
Lembaga seperti ini kalau di luar negeri ini.
Lembaga yang sangat kuat.
Dan apa luar biasa. Karena apa?
Dari buruh itu rata-rata.
Sebagian besar pimpinan buruh masuk di situ. Kemudian.
Juga pengusaha-pengusaha besar juga masuk di situ.
Termasuk dari pemerintah itu perwakilan dari
Perekonomian itu masuk situ.
Dan itu SK-nya SK Presiden.
Dia nggak dikasih kewenangan.
Bahkan hanya dikoordinasikan setingkat level.
Kemenaker segala macam.
Kalau dia misalkan diposisikan seperti dikasih kewenangan seperti.
Diberikan fasilitas lembaga kajian.
Maka banyak persoalan-persoalan itu akan.
Banyak data-data yang bisa diberikan.
Untuk sebagai bahan pertimbangan.
Sehingga kemudian presiden menetapkan sesuatu.
Dianggapnya sudah baik, tapi kok selalu ada.
Gejolak karena emang.
Mekanisme penetapan kebijakan per bulan itu.
Selama ini ya sepihak terus.
Makanya buruh siapa pun dia.
Termasuk Pak Andi Gani walaupun dia pendukung Pak Jokowi, dia ikut.
Demo juga ke Pak Jokowi karena.
Mekanisme penetapan ini tidak masalah. Satunya tadi.
Menterinya yang tidak kompeten.
Punya leadership yang bagus, komunikasi yang bagus. Kedua,
Lembaga tripartit nasional ini termasuk.
Dewan Pengupahan Nasional yang
Dia punya apa namanya, tugas khususnya adalah.
Menetapkan upah minimum tidak dilibatkan.
Nah, kalau itu bisa dilibatkan.
Saya pikir beberapa permasalahan perburuan itu bisa.
terselesaikan kalau masalah dasar perbulan ini
Saya pikir positif, tapi kan dia hanya supporting saja.
Supporting utamanya ini adalah.
Lembaga Tripartit Nasional dan Dewan Pengupahan itu.
Dan itu PR besarnya nanti akan.
Dikawal terutama untuk
PP penghapusan PP 78 ya, Bang Andi.
Ada beberapa hal, misalnya.
Di PP 78 juga ada yang positif.
Skala upah, ada keadilan yang selama ini.
Kita nantikan. Jadi revisi.
Karena itulah kita berharap betul.
Para Presiden Konfederasi bersama.
Pimpinan buruh lah yang nanti terwakili.
Di tim bersama ini kita harus duduk bersama.
Jangan ada yang mau menang dan kalah.
Sendiri kita harus sama-sama, tapi jangan juga.
Rugikan hak buruh, itu pesan saya.
Oke, oke, baik. Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Pada malam hari ini di CNN Indonesia.
Prime News. Semoga ini menjadi awal yang baik.
Ya untuk teman-teman buruh. Terima kasih.
Bang Andi, Mas.
Mas Wahyu, terima kasih. Selamat Hari Buruh.
Selamat Hari Buruh untuk teman-teman buruh semuanya.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.